Ibu saya, Pak. Ibu saya. Dokter.
Begini Pak Hari, istri Bapak kekurangan darah.
Dan dia membutuhkan transfusi darah secepatnya, Pak.
Rumah sakit kan?
Pa, Mama, Pa, aku nggak mau kehilangan Mama. Mama nggak boleh mati.
Maaf, Pak Hari. Persedia darah di rumah sakit ini sedang kosong.
Dan kita tidak punya banyak waktu lagi, Pak.
Saya harus beli berapa, dokter?
Brengsek gitu ya. Brengsek. Tunggu apa lagi? Kita gebuk saja. Pukulin aja. Wah, gimana nih?
Ustadz yuk.
Ayo.
tunggu apa lagi kita kepeks aja
Berangkat dulu ya.
Mas ya. Mas.
Makan. Ya.
Kurang ajar ya. Ternyata kalian menjual daging babi ya.
Kami nggak mungkin menjual kerupuk.
Fitnah.
Ngaku. Ayo, ngaku lah. Nggak mungkin itu kan. Itu nggak mungkin.
Tidak bersalah.
Kami nggak salah.
Aduh, udah mau makan daging babi.
Cepet, cepet. Bahaya.
Ada apa ini?
Pak Ustadz, selain pakai air kencing, dia juga pakai daging babi, Pak Ustadz.
Apa buktinya kalian melakukan semua ini?
Semalam saya lihat sendiri.
Pak Hamid dan Bu Hamid yang membawa bungkusan hitam ini.
Ini hanya fitnah.
Mudah-mudahan dengan kejadian ini.
Mendapat ketabahan dari Bapak.
Terima kasih, Pak Ustadz.
Saya serahkan semua sama Allah aja, Bang.
Bapak yang tempoh hari masuk ke dalam kaleng kerupuk itu kan?
Begini, Pak Hari.
Istri Bapak kekurangan darah.
Dan dia membutuhkan transfusi darah.
sehingga dia tidak bisa berjalan
Rumah sakit kan?
Pa, Mama, Pa.
Aku nggak mau kehilangan Mama.
Mama nggak boleh mati.
Maaf, Pak Haris.
Persedia darah di rumah sakit ini sedang kosong.
Dan kita tidak punya banyak waktu lagi, Pak.
Saya harus beli berapa, dokter?
Apa boleh pakai darah saya, Pak?
Saya siap diperiksa darahnya, Pak.
Tapi Mas, gimana dengan ibu, Mas?
Tunggu ibu sama Ina.
Nanti setelah aku ikut Pak Dokter.
Aku kembali ke sini.
Kondisinya sudah baik, Pak. Maaf,
Kami permisi dulu.
Kasih, Dok. Ya.
Telah mempertemukan.
Dalam keadaan yang sangat genting.
Ya, bila Allah tidak mempertemukan Pak Sugeng dengan suami saya pada saat saya memerlukan darah.
Mungkin saya tidak ada di sini.
Dan pasti anak saya jadi anak yatim.
Kita semua tidak tahu kehendak Tuhan.
Seandainya saja musibah ini tidak menimpa keluarga Pak Sugeng.
Kemungkinan pertemuan ini tidak pernah akan terjadi.
Bapak tidak perlu khawatir tentang biaya rumah sakit yang sekarang Ibu derita.
Insya Allah seluruh biayanya saya yang akan menanggungnya.
Oh iya, satu lagi.
Saya sudah mendengar cerita kegigihan Bapak.
Dalam berdagang kerupuk.
Dan saya sudah bicara dengan istri saya.
Bahwa pabrik kerupuk kulit kita ini.
Kita akan serahkan kepada Pak Sugeng.
Setiap aku sujud.
Kewajiban.
Alhamdulillah. Ya Allah.
Terima kasih ya.
Engkau baik. Engkau telah mengirimkan.
Orang-orang yang berhati mulia kepadaku, ya Allah, ya Allah.
Ampunanmu. Alhamdulillah.
Dari segala dosaku.
Dan matiku.
Yang tak luput.
Seger semua nih kelihatannya. Segala puji.
Baik, bapak-bapak, ibu-ibu, apa pun adanya, semua lamaran akan saya terima.
Karena kebetulan pabrik kami sedang butuh karyawan banyak. Oke, silakan.
Sudah toh, Kang Hamid.
Sudahlah, Kang Amit kerja bareng-bareng kita aja.
Karena dengan ada Kang Hamid, saya percaya perusahaan ini pasti menjadi yang terbaik. Yang Ya toh, Bu?
Iya, Mas. Udahlah Kang Hamid. Kang Hamid lupain aja masa lalu. Kita nggak akan inget-inget.
Pokoknya kalau Kang Hamid kerja bagus sama kita, kita juga yakin Kang Hamid pasti akan sukses. Ya kan, Mas, ya? Pasti, pasti. Mas Bang, yuk. Maafkan saya, Kang. Sudah toh, Kang Hamid, sudah.
Udah. Semua kesalahan-kesalahan saya. Udah, Kang. Ayo, ayo.
Bareng-bareng ayo Kang. Segala dosaku hanya padamu.